Aduh, aduh, gimana dong ini?
Susah banget sih.
Ye, kamu yang siapa?
Ini pembantu kamu ya?
Saya ibunya Ucup dan ini adiknya Ucup.
Ya kan nggak bisa kamu sesuka-suka kamu begini.
Heh, gue ingetin ya, lo itu gue angkat derajatnya.
Dan Ucup udah nyerahin semuanya ke gue, jadi lo gak usah macem-macem, lo diem aja.
Hei mbak, tolong ya jangan kasar sama ibu saya.
Anak kecil mau ikut-ikutan, ha?
Pengajar.
Darah.
Eh, kalian berdua mendingan balik sana ke gudang.
Wow, ada cewek cantik, bro.
Kita boleh kenalan ya?
Gak usah takut, Neng.
Kita bisa kenalan baik-baik, ya enggak?
Mendingan ikut kita aja daripada di sini sendiri.
Jangan ganggu gue ya.
Gue lagi nunggu temen gue.
Kita nggak akan macam-macam kok.
Asal kita temenin Neng di sini.
Iya, apaan sih?
Lu siapa?
Gue ini pacarnya tau.
Aduh, kenapa aku kepikiran Ucup ya?
kabur kabur kabur

Jangan-jangan modus buat jebak kita.
Ih, orang gak pada ngerti banget sih.
Om, kamu sabar ya.
Woi, cari mati lo ya.
Temen saya kecelakaan, Pak.
Astagfirullahaladzim.
Teman saya kecelakaan.
Secepatnya, Pak. Ayo, ayo.
Ayo. Sabar ya, Cu.

Muhammad.
Cepetan dong bawa mobil.
Pak, Bapak nggak denger yang saya ngomong ya?
Cepetan, Pak, bawa mobilnya.
Ibu kenapa? Kok dari tadi kayak orang bingung gitu?
Ibu kepikiran abang kamu, kenapa udah malam belum pulang juga.
Bu, Bang Ucup itu pasti pulang kok.
Mendingan sekarang ibu tidur ya.
Tapi ibu khawatir takut terjadi apa-apa.
Sampai ke bawah nggak bisa tidur.
Ah ya udah, mendingan sekarang ibu berdoa terus aja ya, Bu.
Biar tenang. Semoga nggak terjadi apa-apa sama Bang Ucup, ya.
Malah berhenti sih, Pak? Kan tadi saya suruh cepet.
Iya, Neng. Mobilnya tiba-tiba mogok, bensinnya habis.
Bapak ini baru punya mobil ya?
Bapak kalau punya mobil itu dilihat dulu bensinnya ada apa enggak.
Enak aja nyalahin saya. Emang situ siapa? Kok jadi sewot sih?
Wajar kalau saya sewot, temen saya lagi sekarat kayak gini.
Tadinya tuh saya mau nolongin kamu, tapi karena mulut kamu itu saya juga males.
Udah keluar dari mobil saya. Ditolongin kagak ngerti.
Cari orang lain saja.
Eh, Pak, apaan sih, Pak?
Bapak, Pak, jangan, saya nggak mau keluar, Pak.
Kamu turun.
Pak, Bapak tuh tega banget ya, Pak. Bapak nggak punya hati nurunin saya sama temen saya yang lagi sekarat kayak gitu di sini.
Ah, saya nggak peduli. Sebenarnya mobil saya nggak mabuk, tapi saya nggak suka mulut kamu.
Cup, bangun dong, Cup.
Lo jangan buat gue sengsara kayak gini.
Astagfirullahaladzim. Kenapa temennya, Neng?
Temen saya kecelakaan, Pak.
Heh, Bapak. Sembarangan aja ngomong. Itu tuh gerobak sampah.
Masa teman saya diangkut pakai gerobak sampah, emang dia sampah?
Saya kan cuma mau bantu. Kasian tuh temen Neng.
Dia harus cepat-cepat dibawa ke rumah sakit agar bisa tertolong.
Iya juga sih, dari tadi nggak ada yang mau nolong.
Udah, Neng, jangan kelamaan mikir. Ingat nyawa temen Neng.
Ya udah deh, Pak. Yaudah kita angkut pakai gerobak aja deh, Pak, nggak apa-apa.
Saya mau gerobak dulu.
Sabar ya, Cup, sebentar.
Bantuin ya, Pak.
Neng dari sana, Neng dari sana.
Bau banget sih gerobaknya.
Emang Bapak nggak bisa apa cari kerjaan yang bersih gitu?
Kenapa ya, Neng?
Ya, Neng, as rodanya patah.
Ih, lagian bapak gerobak udah butut kayak gini aja masih aja dipakai. Gimana sih, nyusahin aja.
Astagfirullahaladzim, kasihan amat orang ya Allah.
Ya ampun, Ucup.
Aduh, gimana dong ini?
Susah banget sih.
Ya Allah.
Bangunin.
Temennya masuk kubangan.
Ayo kita tarik, bantu Bapak ya.
Berat banget sih.
Keras kayak batu.
Aduh, Cup, jangan mati dulu dong, Cup.
Duh, Pak, gimana nih, Pak? Saya juga bingung.
Tuh di sana ada masjid tuh. Coba ke sana, siapa tuh masih ada jemaahnya. Ayo cepat ke sana.